Jadi saya harus melakukan pemeriksaan dengan USG.
Ibu, kita USG dulu ya.
Kita periksa dulu ya.
Demi Elsa kamu kurung Om di sini.
HP saya nggak ada.
Majalah itu juga pasti diambil sama Ricky.
Saya
Cara keluar dari sini.
Tante Lydia pasti heran kenapa Om Martin sampai sekarang gak pulang.
Aku juga nggak tahu sih, Tan.
Soalnya kemarin aku juga gak ketemu sama Om Martin.
Iya, ntar aku kabarin.

idean ini udah muncul
setelah itu gua balik ke testosterone
Saya juga nggak tahu ya, Tante.
Tapi nanti saya coba cari tahu ya.
Tumben Om Martin gak pulang dan gak bisa dihubungi.
Ada apa ya?
Janinnya baik-baik saja kan?
Kondisi keadaan janin Bu Andin.
Itu terjadi pendarahan dan flek.
Kondisi ini sangat tidak bagus untuk janinnya.
Jadi saya harus melakukan pemeriksaan dengan USG. Ibu, kita USG dulu ya.
Kita periksa dulu ya. Nggak sakit kok. Enggak. Jangan, jangan, jangan. Semoga.
Ketakutan gue nggak jadi.
Kenyataan. Semoga semuanya.
Janin masih aman di tempatnya.
Dan tidak luruh.
Tapi kita harus tetap waspada ya Pak, Bu.
Saya akan memberikan suntikan penguat kandungan untuk Bu Andin.
Apabila dalam 1 jam itu ke depan rasa sakitnya tidak berkurang,
Dan fleknya itu tetap terjadi.
Bisa-bisa jalan lahirnya itu terbuka.
Dan itu bisa mengakibatkan keguguran.
Baik, saya suntik dulu ya.
Ibu, setengah jam lagi saya akan kembali ke sini.
Untuk cek kondisi kandungan.
Bu ya.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Gak usah nangis.
Ini semua pasti karena salah.
Udah, Andin, Andin.
Gak usah ngebahas ini.
Yang penting sekarang kamu sehat.
lo suka tantangencya
untuk air saya
Kok aku kepikiran mama ya?
Aku boleh nggak telepon mama?
Aku kepikiran mama.
Oke, boleh Rena.
Udah, Mas.
rena aku masih di sempurna